Sebelumnya, Sandiaga Uno senam dan sarapan bersama ratusan ibu di Sidoarjo, Jawa Timur, Jumat pagi.
Sandiaga hampir terjatuh saat diserbu ibu-ibu yang ingin berswafoto bersamanya.
Sandiaga Uno sempat hampir terjatuh ketika diserbu ratusan ibu-ibu pendukungnya.
Yang saling berebut dan saling dorong untuk bersuah foto.
Di halaman timur Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur, Jumat pagi.
Dalam kesempatan ini, Sandiaga memimpin senam ratusan ibu-ibu Sidoarjo.
Para pendukung pasangan Capres dan Cawapres Prabowo Sandi.
Setelah senam, Sandiaga juga sarapan bersama dengan ratusan pendukungnya.
Dalam kampanyenya, Sandiaga menawarkan perbaikan di sektor ekonomi.
Ia juga mengingatkan agar para pendukung Prabowo Sandi.
Untuk berkampanye dengan gembira tanpa menyebarkan rasa dengki dan ingin menang sendiri.
Untuk agenda kampanye selanjutnya.
Sandiaga Uno akan menuju Probolinggo dan beberapa kota di Jawa Timur.